Selamat ya, Wi. Selamat ya, Wi.
Apa? Maksudnya kamu sudah memaafkan Andre? Setelah apa yang diperbuat Andre sama kamu, Wi? Iya, Bu.
Jelasin semuanya dan Dewi udah maafin. Enggak. Wi, pokoknya ibu nggak setuju. Ibu tuh
Nggak kepengen kamu tuh dibodoh-bodohin sama mereka. Ibu nggak pengen lihat kamu tuh nangis.
Terus, Wi. Ibu, Bu, saya janji sama Ibu. Saya nggak akan nyakitin Dewi lagi, Bu. Saya janji. Apa kamu
Bilang, Dre, kamu tuh udah sering banget janji-janji kayak gitu, tapi apa buktinya? Hah? Ujung-ujungnya kamu
Nyakitin Dewi aja.
Udah lah, Wi. Kamu tuh nggak usah percaya sama omongan Andre. Kalian itu tidak.
Ditakdirkan sama-sama, kalaupun jadian nanti ujung-ujungnya putus. Bu, kok Ibu ngomong seperti itu sih?
Loh, kan memang begitu ujung-ujungnya, Wi. Ibu, emang dulu semuanya itu salah saya, Bu, saya akuin.
Saya akan berusaha untuk bahagiain Dewi, Bu. Saya janji sama Ibu. Bu, tolong dengar.
Apa kata Andre? Ibu, tolong percaya sama saya, Bu. Ya udah, kalau emang ibu itu nggak percaya sama saya,
Saya akan buktikan sama ibu.

Ngapain kamu di sini?
Pasti kamu sakit banget kan?
Meskipun kamu tahu kalau Andri itu udah putus sama Dewi.
Tapi ternyata kamu tetap aja nggak bisa dapetin Andre.
Siapa bilang Dewi udah putus sama Andre?
Andre udah balikan lagi sama Dewi.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Gampang banget kamu melamar Dewi.
Dengan cara seperti ini.
Emangnya kamu pikir menikah itu main-main apa?
Kamu pengen bikin Dewi itu menderita seumur hidupnya, begitu ya?
Justru sebaliknya, Bu.
Dalam sisa hidup saya.
Saya ingin berusaha untuk membahagiakan Dewi, Bu.
Dan itu janji saya.
Bukannya pernikahan ini pernah tertunda.
Dan apa salahnya kalau pernikahan yang tertunda ini dilangsungkan sekarang?
Saya sangat mencintai Dewi, Bu.
Ibu nggak setuju.
Lebih baik kalian pulang.
Udah, mendingan kamu pulang.
pergi pergi pergi
tutup pernikahan sama saya
Dong.

Non, alhamdulillah Non, akhirnya saya nemuin Nonila juga.
Udah malam, Non, pulang yuk.
Ada bayangan sedang duduk.
Enggak, gue gak mabok.
Aku baik-baik aja kok.
Sayang, tampang kamu berantakan.
Kamu muntah lagi.
Dewi pacaran lagi sama Andre.
dewi pacaran lagi sama andre
Berani-beraninya si Tanti.
Mama mau bicara sama dia.
Enggak.
Mama nggak usah ke mana-mana.
Mama nggak perlu ngelakuin apa pun lagi ya.
Mama di sini aja.
Temenin aku gak apa-apa kok.
Sini aku pengen peluk mama.
Aku betul-betul nggak tahu.
Apa hal ini pantas aku ucapkan padamu.
Tapi aku nggak tahu lagi.
Harus cerita pada siapa?
Jika Andre memang jodoh aku.
Tolong dekatkan dia padaku.
tolong bukakan pintu hati ibu
Tolong bukakan pintu hati Ibu.
tolong bukakan pintu hati ibu
Agar beliau mau menerima Andre sebagai suami aku.
Ya.
Allah, aku mohon.
Aku mohon.
Semoga ibu bisa memberikan restu kepada aku sama Andre.

Ibu merestui pernikahan kamu sama Andre.
Ibu ingin melihat.
Anak ibu satu-satunya bahagia.
Makasih, Bu.
Wah, denger-dengar kamu mau nikah sama Pak Andre ya, Wi?
Selamat ya, Wi.
Selamat ya, Wi.
selamat ya wi
Selamat ya, Wi.
Hubungankeun.
benar itu wi
benar itu wi
benar itu wi
benar itu wi
benar itu wi
benar itu wi
Andre ya, Wi.
Benar itu, Wi?
Kamu mau menikah sama Andre?
Gue mau nikah sama Dewi.
Maaf kalau gue nggak bisa.
Lo nggak perlu minta maaf, Bre.
Lo udah menang sekarang.
selamat ya untuk kalian berdua
terima kasih bu
terima kasih bu
Bye.
terima kasih bu
terima kasih bu
Bahagia.
selamat ya ndre
Makasih.
Selamat ya, Wi.
Satria sayang.
Kok jam segini udah pulang?
Memangnya kamu gak ada kerjaan?
Kamu lagi banyak pikiran.
Gara-gara kemarin Andri dan Dewi jadian.
Andre jadian lagi sama Dewi.
Ya hanya itu, Ma.
Mereka akan menikah.
Andri dan Dewi akan menikah.
Mereka sudah janji sama Mama.
Mama harus temuin Tante Tanti.
Mama nggak perlu ngelakuin apa-apa lagi ya.
Mama nggak mau kamu disakitin.
Dan mereka udah janji.
mama harus temuin tante tanti
Udah, Ma, cukup.
Ini semua bukan salah mereka.
Memangnya Mama pengen ngelakuin apa lagi sih?
Mama pengen ngelakuin apa lagi?
Ma, apa pun yang Satria lakukan, itu tidak akan merubah perasaan Dewi ke aku.
Dewi akan tetap mencintai Andre, Ma.
Satria mohon ya, Ma.
Mama jangan menambah sakit.
Jangan menambah sakit aku ya.
Ini semua udah cukup, Ma.
Aku ke atas dulu.
Biarin.
Aku sendiri.
Aku ke atas ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.